Erupsi Gunung Sinabung tidak hanya berdampak pada wilayah yang termasuk zona merah.
Dan sebagian daerah yang masuk zona aman juga terkena dampaknya karena terpapar oleh debu vulkanik.
Salah satunya Desa Gajah di Kecamatan Simpang 4.
Sekolah Dasar Negeri 040482 yang berada di Desa Gajah, Kecamatan Simpang 4 ini menjadi salah satu lokasi yang terdampak erupsi Sinabung Sabtu yang lalu.
Meski berada di zona aman, namun sekolah ini terpapar oleh debu vulkanik Gunung Sinabung yang terbawa angin.
Kondisi ini tentu saja mengganggu aktivitas belajar para siswa.
Selasa pagi para siswa harus bergotong royong untuk membersihkan sekolah mereka.
Karena sekolah memang tidak diliburkan karena kondisi ini.
Dan bukan hanya harus bergotong royong, para siswa juga terancam kesehatannya.
Karena harus menghirup debu vulkanik yang berbahaya bagi kesehatan.
Karena bisa mata sakit, nggak bisa bermain lah.
Kalau belajar di kelas terganggu nggak?
Karena setiap angin yang kencang bisa mengganggu pelajaran.
Selain sekolah ini, debu vulkanik juga rata memapar bangunan rumah, jalan, dan juga lahan pertanian warga.
Saat ini warga juga bingung karena lahan pertaniannya terancam gagal panen.
Warga juga terganggu aktivitasnya karena ada debu vulkanik.
Setebal 2 sampai 5 cm di jalan.
Sehingga ketika kendaraan melewati jalan tersebut, maka debu akan naik dan mengganggu penglihatan.
Selasa pagi, para warga juga bergotong royong untuk membersihkan jalan dari debu vulkanik.
Karena sampai saat itu memang belum ada terlihat upaya pemerintah untuk membantu warga membersihkan debu vulkanik.
Atau setidaknya memberikan solusi bagi warga karena ancaman debu vulkanik Gunung Sinabung ini.
Yan Prabudi, Karo.